Bertambahnya angka positif COVID-19 di Kota Semarang.
Tak lepas dari kemunculan klaster-klaster baru.
Setelah pasar, kini pemerintah Kota Semarang.
Mendeteksi adanya tiga perusahaan yang menjadi klaster baru penyebaran COVID-19.
Dari ketiga perusahaan tersebut,
Terdeteksi hampir 200 orang karyawan positif terinfeksi virus COVID-19.
Jumlah ini dimungkinkan dapat bertambah.
Karena saat ini pihak Dinas Kesehatan Kota Semarang.
Masih melakukan pemeriksaan terhadap keluarga dan orang terdekat karyawan yang positif COVID-19.
Yang di perusahaan A itu hampir
Itu sudah swab semua itu ya.
Kemudian di perusahaan B ada sekitar
Terus yang C ini yang baru hampir lebih dari 100-an.
Dari hasil penelusuran sementara penularan COVID-19.
Diduga dari alat absensi fingerprint.
Saat karyawan melakukan absen dengan menyentuh fingerprint.
Diduga tidak langsung cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer.
Selain itu ada juga yang melalui makan siang bersama.
Tanpa berjarak atau physical distancing.
Salah satu industri gitu ya.
Salah satu industri, kita udah tracing.
Mereka ada beberapa karyawannya.
Kemudian mereka punya anak perusahaan juga dikejar terus.
Keluarganya dikejar terus.
Nah, ini tentu saja menjadikan penambahan-penambahan.
jadi kita harus mencari penyelesaian yang lebih baik untuk karyawan kita
Intinya kita terus mengejar jalur ini atau tracking ini supaya kemudian tidak ada penularan-penularan di lingkungan Semarang.
Di lingkungan keluarga di Semarang karena ketidaktahuan.
Kita pengen mereka kemudian sedetil-detilnya bisa terungkap, baik dari keluarga, baik dari lingkungan kerja.
Maupun dari lokasi-lokasi yang memang selama ini kita lakukan tracking.
Deteksi dini penyebaran COVID-19 terus dilakukan pemerintah Kota Semarang dengan menggelar tes massa rapid.
Dan swab di sejumlah tempat publik seperti pasar, perkantoran, mal, dan industri.
Damar Sinuko, Semarang.